Memangnya kamu dari mana?
Itu tadi Kamila habis ketemu sama.
Kamila habis ketemu sama teman Kamila, Eyang.
Oh, begini, Mila.
Hari ini Eyang mau ketemu sama kamu, Mila.
Karena ini penting sekali.
Memangnya Eyang mau ketemu sama Kamila di mana?
Kamu Eyang tunggu di rumah Eyang.
Ya udah kalau gitu Kamila akan segera ke sana, Eyang.
Sudah, Eyang tunggu ya.
Kok Eyang tiba-tiba mengajak aku bertemu?
Eyang mau bicara apa sama aku?
Kamila akan menemui saya, Bu Ambar.
Iya, Butini.
Ibu jangan marah sama Kamila.
Dan tolong juga Ibu jangan menyalahkan Kamila, Bu.
Karena ini semua bukan kesalahannya Kamila, Bu.
Ini semua kesalahan anak saya, Tovan.
Dalam hal ini saya juga, Bu.
Saya juga yang salah.
Karena saya sudah lengah dalam masalah ini.
Oleh karena itu, saya harus segera bertindak.
Saya mengerti kekhawatiran Bu Ambar.
Saya pun sebenarnya.
Sudah menduga sejak lama.
Ada gelagat yang janggal dari Taufan terhadap Kamila.
Kalau ibu memang melihat sesuatu yang janggal.
Dalam hubungan mereka berdua.
Kenapa ibu nggak langsung bilang ke saya?
Saya kan juga harusnya mengetahui masalah ini, Bu.
Dan masalah ini tidak bisa didiamkan bertambah berat, Butini.
Saya diam bukan berarti saya tidak peduli dengan kejadian ini.
Tapi saya terus mengawasi mereka.
Sama ibu.
Ibu jangan pernah membenci Taufan.
Walaupun saya tahu kalau anak saya itu memang salah, Bu.
Tapi saya sudah bicara dengan Taufan.
Dan saya yakin Taufan pasti mengerti.
Untuk beri pengertian kepada Kamila.
Supaya dia bisa menjaga jarak.
Dan menjaga sikapnya terhadap Taufan.
Ini semua demi keutuhan rumah tangganya Kamila dan Fadil, Butini.
Saya setuju, Bu Ambar.
Makanya saya akan bicara baik-baik dengan Kamila.
Terima kasih, Bu Tini.
Dan satu hal lagi, Bu.
Jangan sampai Pak Haris dan Bularas mengetahui masalah ini.
Karena biar bagaimanapun Pak Haris pernah menerima donor ginjalnya Taufan.
Dan saya yakin sekali kalau Pak Haris tahu.
Masalah ini dia pasti sangat terpukul, Butini.
Ya, Bu Ambar.
Dan Haris itu kan emosional.
Bisa-bisa habis Taufan dihajar sama dia.
Saya tidak mau itu terjadi, Bu Ambar.
Biar kita berdua saja yang menyelesaikannya, ya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Ibu.
Dan tolong jangan bilang sama Kamila kalau saya menemui ibu.
Iya, Bu Ambar.
Terima kasih, Bu Tini.
Ada apa lagi, Cindy?
Ana, maaf kalau aku ganggu kamu, Nah.
Tapi kali ini benar-benar, aku tuh benar-benar butuh bantuan kamu, Ana.
Bantuan apa lagi, Ndi?
Kamu mau suruh aku jadi perantara antar hubungan kamu dan Kak Edo lagi?
Sekali lagi ya, aku tegasin ke kamu.
Kok kamu gitu sih, Nak, sama saudara kamu sendiri?
Tega banget ya kamu.
Udah berapa kali sini aku bilang sama kamu.
Aku capek nih ngurusin permasalahan kamu sama Kak Edo terus.
Nggak ada habisnya.
Kalau bukan kamu, siapa lagi yang mau bantuin aku?
Persoalan apa lagi sih, Indi, yang terjadi antara kamu sama Kak Edo?
Ana, Cantik diculik oleh Edo.
Gimana ceritanya, Cindy?
Jadi begini, Nak.
Kemarin Cantik sakit, dia demam tinggi.
Dan dia harus dirawat di rumah sakit seharian.
Terus tadi begitu aku mau jemput Cantik.
Eh, Cantiknya udah nggak ada.
Dia udah dibawa pulang sama Edo dan Tante Marta.
Dan begitu aku telepon Edo.
Dia bilang Cantik akan ada di rumahnya Edo terus.
Itu kan nggak adil, Nak.
Tolong, Nak, tolong bantu aku rebut Cantik dari Edo.
Ya aku harus bantu apa lagi, Ndi?
Ana, Ana, kamu tahu kan cantik itu milik aku satu-satunya yang paling berharga.
Kalau tanpa dia, aku nggak tahu, Nak.
Hidup aku tuh bener-bener nggak berharga.
Aku nggak tahu kalau nggak ada cantik.
Yang ada aku bisa mati, Nah.
Tolong, kamu pasti bisa bantuin aku untuk rebut Cantik dari Edo.
Tolong kembalikan Cantik sama aku, tolong.
Ndi, jujur.
Fendi.
Aku bener-bener pusing ngeliat hubungan kamu sama Kak Edo yang berantem terus, berantem terus.
Nggak ada habisnya, Ndi.
Kalian itu udah jadi orang tua, Ndi.
Bersikaplah, Ndi, seperti orang tua.
Kenapa sih harus kayak anak kecil terus kayak gini?
Aku tahu, Ndi.
Aku juga di sini bukan mau ngajarin kamu kok.
Tapi kalau kamu mau mendapatkan si cantik nih,
Cuma ada satu cara dan itu mudah banget.
Kamu menikah sama Kak Edo, titik, masalah selesai.
Udah Landi, kamu itu nggak usah nolak Kak Edo terus.
Kak Edo tuh udah berubah kok.
Aku nggak mau kecewa lagi.
Sudah cukup aku melakukan kebodohan demi kebodohan.
Dan aku nggak mau melakukan kebodohan lagi dengan menikah dengan Edo, Na.
Aku mau hidup mandiri.
Aku mau hidup tanpa bantuan Edo, ngerti?
Ya udah kalau kayak gitu kamu selesain masalah kamu sama Kak Edo.
Kamu nggak usah libatin aku lagi.
Bisa kan, Di?
Aku harus pulang, aku harus jagain Kava, ya.
Tapi kenapa kamu nggak mau ngurusin Cantik, Ana?
Kamu cantik.
Kok Eyang tiba-tiba aja minta ketemu sama Kamila?
Eyang sengaja memanggil kamu ke sini.
Karena ada hal penting yang ingin Eyang sampaikan sama kamu.
Tentang apa ya, Eyang?
Masih tentang kamu dan Fadil.
Eyang dengar dari papa kamu kemarin.
Bahwa hubungan kamu sama Fadil sudah mulai membaik.
Semua kesalahpahaman selama ini juga sudah selesai.
Alhamdulillah, hubungan Kamila dan Kak Fadil sekarang baik-baik aja.
Dan kami sekarang sudah berdamai.
Baguslah kalau begitu.
Berarti kalian nggak bertengkar lagi dong.
Ya jelas sudah enggak dong, Eyang.
Justru Kamila juga sudah menyadari kalau Kamila sebenarnya salah.
Kamila sudah menuduh Kak Fadil yang enggak-enggak.
Kamila sudah menuduh Kak Fadil memiliki hubungan gelap dengan Andara.
Padahal sebenarnya itu sama sekali enggak, Eyang.
Kak Fadil nggak punya hubungan apa-apa sama Andara.
Makanya tadi sebelum Kamila ke sini,
Kamila menyempatkan diri untuk ketemu sama Andara.
Karena selama ini kan Kamila juga sudah menuduh Andara yang enggak-enggak.
Jadi Kamila merasa bersalah sama Andara.
Dan mudah-mudahan aja.
Sejak kejadian ini.
Hubungan Kamila dan Kak Fadil akan baik-baik saja.
Begitu juga dengan rumah tangga.

Kalau menurut Eyang,
Jika kamu mau rumah tangga kamu dan Fadil baik-baik aja.
Kamu harus merubah sikap kamu.
Kamu harus merubah sikap kamu yang buruk-buruk.
Termasuk perhatian kamu yang berlebihan pada Taufan.
Memangnya ada apa sama Kak Taufan ya?
Saat Taufan.
Sekarat beberapa waktu yang lalu.
Apa yang kamu lakukan terhadap Taufan?
Kava juga nggak ikhlas dan ini.
Yang ada di dalam kandungan Kamila.
Juga tidak ikhlas melepaskan kepergian Kak Taufan.
Maaf, Kak Fadil.
Bukannya Kamila ingin melawan Allah.
Bukannya Kamila ingin protes sama Allah.
Bukannya Kamila menentang takdir.
Tapi Kamila.
Gak mau kalau Kak Taufan meninggal.
Sekarang kamu ingat kan, Mila?
Dan apa kamu merasa
Kalau sikap kamu saat itu agak berlebihan.
Malah menurut Eyang,
Apa yang Kamila lakukan saat itu?
Eyang tahu, Mila.
eang tahu ya
Apa yang kamu lakukan itu
Karena rasa peduli kamu kepada Taufan.
Tapi kenapa Eyang bicara seperti ini?
Karena Eyang merasa.
Apa yang kamu lakukan itu memang berlebihan.
Apa kamu sempat memikirkan?
Bagaimana perasaan Fadil saat itu?
Sekalipun Taufan itu saudara kembarnya Fadil.
Tapi Fadil juga punya perasaan.
Pasti akan terbersit rasa cemburu.
Jika melihat istrinya mempunyai perhatian lebih terhadap orang lain.
Dan sejak itu,
Sikap Fadil jadi berubah sama kamu, kan?
Kalian sering salah.